Dan kita beralih ke informasi mengenai perang antara suku Damal dan suku Dani di distrik Kwamki Narama Timika, Papua.
Masih terus berlanjut walau telah diperingatkan oleh pihak kepolisian.
Perang ini dilatar belakangi balas dendam.
Konflik antar dua suku di distrik Kwamki Narama, Timika, Papua masih berlangsung hingga Sabtu 14 Mei.
Kedua pihak masih saling serang walau aparat kepolisian Detasemen A Polda Papua diturunkan untuk memisahkan.
Korban luka semakin bertambah hingga mencapai puluhan orang akibat perang yang terjadi.
Kegiatan masyarakat seperti sekolah dan kepegawaian di distrik juga diliburkan.
Kepolisian Polda Papua masih melakukan pendekatan kekeluargaan untuk menghentikan perang.
Kepolisian juga mengatakan ada kelengahan sehingga kedua suku bisa ke hutan.
Ada lagi yang melambung di dalam hutan. Ini tentunya memang kelengahan.
Tetapi setelah ini kita akan.
Setelah ini kita akan.
Amankan di dalam lagi supaya jangan ada yang melambung lagi.
Perang ini berawal saat salah satu warga suku Damal tewas terpanah orang suku Dani.
Suku Damal kemudian menuntut balas dan terjadi perang suku.